Mainkan gamenya, dapetin plusnya. Kerjain sendiri ah. Doi, ayo naon, Doi? Nggak ada apa.
Emak lupa ngunci pintu. Oh. Ayo. Kang Dadang.
Febri udah pulang atuh Kang Dadang.
Diantar siapa?
Nggak tahu Kang Dadang, saya belum kenalan.
Ya udah naik deh.
Sobri udah ketemu, Kum.
Febri udah ketemu atuh, Kum.
Febri udah ketemu atuh, Kum.
Kum, udah ketemu atuh, Kum.
Kasih tahu, kamu yang jelasin.
Kamu yang jelasin mana?
Ayo mau jelasin silakan.
Ya di mana tuh tadi, Ceng?
Ya makanya saya yang jelasin.
Di mana sih Febri, Ceng?
Febri ada di Jakarta, dibawa sama orang yang namanya Yati.
Tadi saya sama Aceng, kamu nggak ikut atuh, Kum.
Sama si Aceh.
Si keluarganya Yati teh ngasih alamat si Febri di Jakarta nih.
Si Febri ada di sini.
Ada di sini.
Ada di rumah sini.
Ada sih, ada.
Febri ya.
Febri ada di alamat sini.
Kita jemput, ah.
Febri udah ketemu Kang Dadang.
Untung saya kasih tahu.
Kamu kasih tahu.
Kamu tahu dari mana orang kita berdua yang nyari?
Maksud kamu tahu apa?
Ya, hawa gelap.
Kalian berdua aja yang ke Jakarta.
Biar kita di sini jagain rumah kamu.
Makasih ya, Ceng.
Hati-hati di Jakartanya, Kum.
Dang, makasih nya.
Kalau bukan karena strategi kita yang luar biasa, yang jitu, Febri mah nggak akan ketemu.
Perlu kecerdasan yang sangat luar biasa untuk memecahkan misteri ini.
Bukan kayak teman kita yang ini.
Kayaknya gini doang.
Bisanya begini doang. Habis itu.
Begini.
Kalau kita kan begini.
Pas lagi ah.
Kang Amul berangkat dulu ya.
Bapak-bapak, perabotna yuk.
Waalaikumsalam, Mang Ocat.
Senang.
Bentar ya, Mang.
sebentar ya mang
Si Idan ke mana ya?
Beberapa hari ini nggak kelihatan.
Yang penting uang saya teh sudah kembali.
Takut dia keluar.
Ceng. Ceng. Ceng. Ceng. Bangun atuh, Ceng. Acting kamu bagus, kayak tidur beneran.
Ada mimpinya juga, Ceng. Bukan mimpi, itu si Febri beneran.
Kok saya juga mimpi, Ceng?
Doi, itu si Febri beneran os, Doi.
Masya Allah, Febri.
Bukan, Pak. Orang tuanya Febri justru nyusul Febri ke Jakarta.
Masya Allah, Febri.
Bapak kamu teh sampai stres.
Saya yang udah bawa Pebri ke Jakarta.
Alhamdulillah kamu gak apa-apa ya.
Jangan kabur-kaburan lagi tuh, Pep.
Doi, panggilan emak di rumah saya.
Kenapa manggilnya di sini sih?
Kamu mah, Ceng.
Bilang atuh, Ceng.
Udah biar cepet pakai motornya Akum aja.
Kan mereknya beda.
Ya udah jalan aja seperti sana.
Duduk, duduk, duduk, Mak.
Pep, ibu kamu teh pulang.
Sekarang ibu teh pergi sama bapak jemput kamu ke Jakarta.
Makanya kamu jangan kabur-kaburan lagi.
Saya sekali lagi minta maaf ya, Kang.
Saya pikir teh Pebri gak ada orang tuanya.
Nggak ada apa-apa tuh, Kang Dadang.
Nah itu tadi ada rame-rame ada apa?
Emak lupa ngunci pintu.
Eh, Kang Dadang.
Febri udah pulang atuh Kang Dadang.
Diantar siapa?
Nggak tahu, Kang Dadang, saya belum kenalan.
Ya udah naik deh.